Anda masih menyaksikan Kupas Tuntas Komisi Pemberantasan Korupsi.
Kini telah menggelar hajatan penting, yakni mencari para komisioner yang akan memimpin lembaga anti rasuah ini.
Menempatkan orang-orang yang baik, berintegritas, dan tentu saja mumpuni di kursi pimpinan KPK.
Dinilai menjadi langkah awal yang baik dalam mewujudkan mimpi untuk mencegah dan memberantas racun korupsi.
Kalau namanya racun atau penyakit, tentu saja kita butuh antibiotik, antivirus atau minimal vitamin C lah.
Untuk memerangi penyakit ini. Dan kami akan coba menghadirkan antibiotik atau vitamin C itu.
Dalam diskusi malam hari ini sudah bersama para narasumber yang sudah hadir di studio.
Studio 2 CNN Indonesia pada malam hari ini.
Yang pertama saya akan sapa.
Wakil Ketua KPK Saud Situmorang.
Bang Saud, terima kasih sudah datang. Boleh.
Kemudian ada mewakili parlemen, anggota Komisi 3 DPR RI,
Bang Teguh Taufikul Hadi.
Bang Taufik, terima kasih sudah datang.
Yang paling ngejreng bajunya di sini selain saya ada staf ahli Kapolri.
Pak Ike, terima kasih.
Nah, ini orang yang sehari-hari, kalau saya sehari-hari berurusan dengan berita.
Kalau ini sehari-hari berurusan dengan kasus kasus korupsi.
Tapi bukan yang ditangkap, yang mengamati dan memelototi.
Ada koordinator divisi korupsi politik ICW,
Bang Donald, terima kasih.
Kita tahu masalah korupsi bukan hanya masalah hukum.
Tapi juga problem demokrasi yang serius.
Untuk membahasnya kita sudah kedatangan peneliti Perhimpunan Pendidikan Demokrasi.
Nah, memang agar ada suara publik dalam forum ini.
Saya juga mewakili publik, tapi supaya publik beneran ya.
Kita juga kedatangan rekan-rekan mahasiswa dari Fakultas Ilmu Komunikasi Universitas Pancasila.
Halo teman-teman, terima kasih.
Hebat itu, harus semangat.
Kalau dari tepuk tangannya kelihatan anak-anak Pancasila juga semangat ya.
Bukan hanya mengamalkan Pancasila tapi anti korupsi tadi.
Oke, sebelumnya Ketua Panitia Seleksi Calon Pimpinan KPK Ibu Yenti Garnasih.
Juga sudah menyatakan kesediaannya untuk bergabung dalam diskusi kita malam hari ini.
Namun di saat-saat terakhir karena kegiatan panitia seleksi yang cukup padat.
Beliau membatalkan kehadirannya di sini.
Tapi tenang saja.
Kalau Anda bukan kangen ya.
Kalau Anda ingin tahu bagaimana perspektifnya Ibu Yenti.
Apa yang Ibu Yenti punya atau ingin katakan kepada kita?
Bu Yenti punya pesan pesan khusus untuk kita pada malam hari ini.
Kita dengarkan yuk.
Apa pesan Ibu Yenti?
Panitia seleksi mengharapkan masukan secara tertulis dari masyarakat terhadap nama-nama.
Calon pimpinan pemberantasan korupsi jabatan 2019.
Yang dinyatakan lulus tes psikologi.
Nah, dengarkan tadi kan.
Bu Yenti meskipun tidak hadir.
Tapi meminta masukan kepada masyarakat untuk proses seleksi ini.
Karena ini sangat penting dan sudah sampai 40 orang yang lolos dari proses seleksi calon pimpinan KPK ini.
Saya akan mulai diskusi kita malam hari ini dari Bang Saud Situmorang, Wakil Ketua KPK.
Kenapa ke Bang Saud? Supaya nggak kualat Bang, harus nanya ke Bang Saud dulu ya.
Bang Saud, kalau kita bicara selain tadi nanti saya akan tanya apa catatan Anda dari jalannya proses seleksi calon pimpinan KPK ini.
Tapi gini Bang, kalau kita lihat ini ada beberapa kolega Anda, rekan-rekan Anda di pimpinan KPK.
Yang juga maju lagi dalam seleksi calon pimpinan kali ini.
Tapi sayangnya saya dan publik nggak lihat ada nama tuh.
Saud Situmorang dalam calon-calon yang akan diuji di calon pimpinan KPK?
Ini kalau saya buka Twitter tadi, Bang.
Ada pertanyaan-pertanyaan dari publik, saya membacakan aja.
Coba dong Mas Budi tanyain Bang Saud, apakah Bang Saud sebenarnya kapok jadi pimpinan KPK, jadi nggak mau maju lagi?
Kenapa bang nggak mau maju lagi untuk periode ini?
Ya, saya tetap konsisten dengan pertama kali ditanya kemarin waktu pansel datang itu kan.
Malah saya menyarankan Ibu Basaria, Pak Laudi, dan Pak Alex untuk ikut lagi.
Dan ternyata mereka mau gitu ya.
Tapi saya sendiri, saya pribadi mengatakan bahwa.
Saya punya pemikiran bahwa mungkin lebih personal sifatnya.
Bahwa orang-orang di belakang saya itu pasti akan lebih baik gitu.
Sehingga dan memang selalu begitu kalau lihat pimpinan KPK itu juga nanti harus yakin dari periode.
Karena ini learning organization ya.
Dia akan belajar-belajar terus gitu, termasuk staff-staffnya.
Yudi itu tadinya tuh dia ikut nyanyi-nyanyi aja gitu.
sekarang jadi penyidik keren jadi malah ketua wp

Harus yakin orang-orang itu akan jauh lebih baik.
jadi harus yakin orang orang di belakang saya itu pasti akan lebih baik gitu

Berarti teman-teman Anda kurang peduli dengan regenerasi dong bang?
Atau gimana? Atau punya pertimbangan yang lain sebenarnya?
Teman-teman ada yang maju. Makanya kan ada kalau beberapa badan-badan lain itu memang merekomendasikan.
Saya kurang tahu apakah mereka stated antara satu periode dengan periode berikutnya harus ada.
Oleh sebab itu saya propose tiga orang dan sekarang masuk dua.
Saya pikir nanti akan masuk dua-duanya kayaknya.
Oke, itu alasan Saud Situmorang tidak mau maju lagi jadi calon pimpinan KPK.
Boleh tepuk tangan nggak untuk Bang Saud?
Mungkin alasannya bisa kita terima, Bang.
Mungkin Bang Saud sudah puas, sudah merasa mentok sekali. Kita.
Saya sudah melakukan banyak hal untuk KPK, jadi saya rasa sudah cukup pengabdian saya.
Seperti apa, Bang?
Saya malah lagi berpikir begini.
Kalau nanti saya di luar.
Kalau sekarang ini saya agak susah bahkan untuk ketemu Rocky Gerung.
Kalau saya di luar kemungkinan nanti bisa lebih powerful untuk kemudian mendukung anti korupsi.
Mulai dari penindakan dan pencegahannya.
Jadi saya berpikir bukan berarti saya keluar kemudian berhenti passion saya untuk membersihkan Indonesia dari perilaku-perilaku yang transaksional.
Saya pikir malah lebih fleksibel.
Oke, jadi salah satu alasan Bang Saud nggak mau maju lagi, pengen ketemu Rocky Gerung lebih sering katanya.
Tepuk tangan sekali lagi untuk Saud Situmorang.
Saya mau ke Bang Taufikul Hadi.
Bang Taufiqulhadi, ini parlemen yang selama ini.
Sorry nih Bang, kalau kita menganggapnya.
Abang ini galak kali sama Bang Saud dan teman-teman gitu kan.
Saya mau tanya, proses seleksi calon pimpinan KPK ini salah satu quotes yang saya ingat dari Bang Taufik beberapa kali ketika diwawancara media.
Harus lebih banyak atau harus ada paling tidak lebih banyak calon dari kepolisian yang masuk.
Kalau melihat komposisi sekarang sudah memenuhi harapan Anda belum, Bang?
Kalau misalnya disebutkan berharap bahwa lebih banyak dari kepolisian atau kejaksaan yang masuk.
Tidak persis seperti itu.
Tetapi saya mengatakan.
Juga boleh dari kepolisian dan kejaksaan.
Jadi jangan kita mengekskludekan.
Nah, itu yang harus kita ingat betul.
KPK ini adalah.
Sebuah lembaga yang kita ketahui baru.
Memulai segala sesuatu itu.
Itu atas kehadiran.
Dan kejaksaan di sana.
Karena itu kemudian bisa seperti sekarang ini.
Jadi kita tidak perlu kita mengatakan.
Sebuah lembaga tertentu.
Itu adalah tidak boleh hadir di sana.
Saya mengatakan boleh.
Boleh ya Bang ya, berarti selama ini.
Ini sebenarnya antitesa dari harapan publik.
Atau Anda lihat.
Ada suara-suara yang sebenarnya tidak menginginkan.
Adanya polisi dan jaksa.
Banyak gitu ada di pimpinan KPK sekarang.
Itu kenapa Anda mendasarkan kalimat kalimat itu, Bang?
Saya juga tidak tahu kenapa kemudian ada sebuah.
Pendapat sekarang ini.
Yang menganggap bahwa.
Tidak perlu ada polisi dan kejaksaan.
Siapa tuh Bang yang berpendapat ke?
Saya tidak tahu.
Saya Donald nggak begitu kan? Saya tidak pernah berhadapan Donald.
Jadi saya pikir bukan dia.
Itu cara politisi menjawab pertanyaan susah ya.
Oke, saya mau tanya catatan Anda, Bang.
Dari seleksi ini sudah.
Kita tahu sudah masuk tahapan psikologi.
Sudah ada 40 orang.
Mungkin ini creme de la creme.
Dari atau yang terbaik dari.
Terbaik dari apa namanya orang-orang yang.
Mendaftar di KPK. Anda punya catatan?
Nggak Bang Taufik dalam proses?
Sejauh ini saya belum.
Mungkin kami baru.
Bersentuhan nanti ketika.
Pansel mengirim ke DPR.
Orang. Baru pada saat itulah kami akan.
Melihat lebih jauh.
Satu persatu mereka yang dikirim ke sana.
Tapi sekarang kami belum.
Untuk apa? Karena terlalu banyak.
Tiba-tiba tidak dikirim nanti.
Oleh pansel ke DPR.
Jadi lebih baik nanti kalau sudah dikirim.
Jadi sebenarnya Bang Taufik ini mau rahasia.
Nanti surprise-nya di rapat dengar pendapat.
Atau uji nanti uji fit and proper test gitu bang ya. Surprise dari Bang.
Taufik. Oke, tepuk tangan untuk Bang Taufiqulhadi.
Kalau Bang Taufik tadi.
Tidak mau komentar, Bang Saud.
Katanya takut ini.
Inilah konflik of interest atau takut nanti.
Disalah artikan atau mungkin jangan-jangan.
Tahu strateginya, oh Bang Taufik gak suka yang ini.
Nanti kita cara mendekatinya bagaimana gitu ya.
Saya mau tahu ke Donald.
Donald ini saya yakin kalau Bang Taufik.
Nggak mau komentar, Anda sih sudah mempelototi.
Sejak awal bahkan sebelum proses seleksi ini.
Memelototi betul dan Anda saya rasa.
Punya banyak catatan. Catatan.
Paling serius dari ICW apa, Bung Donald?
Atau salah satu perdebatan.
Belakangan bicara soal representasi.
Di penegak hukum.
Kalau mau kita.
Lacak ke belakang sebenarnya, Mas Budi.
Periode di antaranya ada.
Unsur dari kepolisian.
Jadi kepemimpinan KPK itu.
Sebenarnya lekat dengan representasi.
Penegak hukum lain. Tapi
Logika yang coba dibangun oleh
Beberapa orang oknum anggota.
Pansel yang menyebutkan secara
KPK itu wajib punya representasi.
Dari lembaga penegak hukum lain.
Ini menjadi kalimat yang kontroversial menurut saya.
Harus ada dari lembaga penegak hukum lain. Oke.
Padahal kalau kita
Atau kata peraturan perundang-undangan?
Kalau kita lihat.
Dari diksi peraturan perundang-undangan.
Tidak ada satupun pasal di dalam.
Undang-Undang 30 tahun 2002 yang menyebutkan.
Bahwa unsur pimpinan KPK itu.
Berasal dari kepolisian, kejaksaan.
Undang-undang hanya menyebutkan.
Unsur pimpinan KPK itu dari.
Pemerintah dan masyarakat.
Nah, dan kalau kita lacak sebenarnya ke belakang.
Bahwa kehadiran polisi itu ada.
Dari 4 kali itu 3.
Sebenarnya tidak ada persoalan dari dulu.
Tapi yang jadi masalah adalah.
Ketika itu sifatnya seolah-olah mandatori.
Atau wajib. Dan kalimat ini
Menjadi kontroversi menurut saya belakangan.
Kalau begitu logikanya, kita tidak sedang.
Mencari orang yang sedang capable.
Mencari orang yang berintegritas.
Tapi cukup di-pick saja, dipilih saja.
Dari representasi masing-masing.
Nggak perlu lagi seleksi.
Kira-kira begitu. Siapa utusan dari polisi?
Siapa utusan dari jaksa?
Siapa utusan dari pemerintah.
Kalau itu logika yang sedang dibangun oleh.
Sejumlah anggota pansel. Dan itu menurut kami.
Yang kami tentang. Itu yang pertama, Mas Budi.
Yang kemudian yang kedua adalah soal.
Perdebatan yang terjadi beberapa hari belakangan ini.
Soal laporan harta kekayaan.
Yang concern dengan laporan harta kekayaan.
Sedang dituding oleh sejumlah.
Dengan isu laporan kekayaan ini.
Menjegal atau menghalangi.
Orang-orang tertentu menjadi pimpinan KPK.
Ini menurut saya pernyataan.
Dan logika yang sesat dan menyesatkan.
Sebab begini Mas Budi.
Dan kemudian menjadi.
Mandat KPK adalah pelaporan harta kekayaan.
Melaporkan harta kekayaan sebelum menjadi calon.
Masa iya kemudian.
Tidak melaporkan harta kekayaan.
Apa yang kemudian mau akan digali
Oleh pansel nantinya kepada kandidat.
Benar atau tidak laporan kekayaannya.
Jujur atau tidak dia secara administratif.
Dan kemudian kita kemudian akan kehilangan.
Benchmark, kehilangan pedoman.
Kalau begitu, KPK saja.
Calon pimpinannya melaporkan kekayaan.
Dan bayangkan kemudian hari kalau orang.
Mau menagih laporan kekayaan itu kepada pejabat negara.
Apa yang terjadi tentu.
Logikanya akan bertabrakan bahwa.
Anda saja dulu menjadi capim KPK.
Tidak taat laporan harta kekayaan.
Kok kami Anda paksa untuk melaporkan harta kekayaan?
Ini menurut saya perdebatan-perdebatan.
Tidak penting di ruang publik.
Kalau kita lacak beberapa kali seleksi KPK.
Sejak awal mereka sudah komit, ayo.
Sebelum mendaftar, Anda harus melaporkan kekayaan.
Karena itu akan kami cek nanti.
Kebenaran laporan itu.
Cek sumber lain seperti dari
Direktorat Jenderal Pajak.
Cek sumber lain dari PPATK.
Misal itu masyarakat sipil yang membantu mengecek?
Itu akan dibantu oleh berbagai macam instrumen yang ada.
Misal dalam seleksi.
Dulu saya ingat betul di seleksi.
Ada capim KPK yang punya 8
Rekening di bank.
Ternyata setelah dicek di PPATK.
Ternyata rekeningnya lebih dari 8.
Rekening di bank.
Pertanyaan logikanya sederhana.
Apa informasi yang
Verified mau dipakai oleh pansel.
Untuk mencek kandidat.
Kalau mereka tidak punya raw material seperti itu.
Nah, ini menurut saya perdebatan yang sesungguhnya.
Kalau kita lihat.
Dari proses-proses sebelumnya.
Ini menjadi tidak sehat dan tidak produktif.
Dan itu prinsipil sekali.
Prinsip gimana Anda mau menagih?
Ketaatan pejabat publik mau melaporkan kekayaan.
Kalau pansel justru berkompromi.
Dengan syarat itu kepada pimpinan KPK.
Saya lihat Bang Taufik udah nggak tahan mau.
Menanggapi Anda udah gremet-gremet tangannya.
Tapi saya akan kasih kesempatan Bang Taufik untuk pikir-pikir sejenak.
Kita akan break, tetap di Kupas Tuntas.
Anda masih di Kupas Tuntas.
Mencari para pemburu koruptor.
Donald tadi sudah mengungkapkan keresahannya.
Ada hal-hal prinsipil yang sebenarnya.
Katanya tidak dijalankan dalam.
Proses seleksi kali ini. Sebelum saya ke
Dua narsum lainnya. Saya mau ke Bang Taufik dulu.
Bang Taufik tadi itu agak gelisah.
Tadi karena batuk apa karena pengen?
Gelisah dengan jawaban Donald tadi sebenarnya.
Saya senang sekali dengan pendapat dia.
Jadi saya tidak gelisah.
Oh, ini pertama kali Bang Taufik senang dengan pendapat Donald.
Selalu saya senang kepada dia.
Jadi tidak pernah saya tidak senang.
Kepada dia. Jadi kalau tadi saya.
Agak bergerak sedikit.
Karena memang batuk saya.
Oke, tapi secara substansi Anda setuju?
Dengan apa yang dikatakan Donald?
Tidak salah, tetapi menurut saya.
Juga pansel itu bukan tidak memahami tentang.
Peraturan yang telah dia.
Yang dia buat.
Jadi menurut saya.
Persoalannya kita tidak.
Menghadirkan mereka. Seharusnya.
Kita bisa mendengar pendapat mereka.
Karena itu saya.
Ibu Yenti tadinya berjanji bersama kami untuk hadir di sini.
Tanpa berburuk sangka mengatakan.
Pansel paham juga tentang persoalan.
Yang sedang dilakukan.
Tidak mengatakan bahwa mutlak benar apa yang disampaikan oleh Ronald.
Tetapi saya ingin berpendapat bahwa apabila nanti mereka terpilih, mereka harus melaporkan.
Mereka terpilih harus melaporkan.
Bung Donald, setelah terpilih atau sebelum terpilih?
Katanya Bang Taufik cukup terpilih.
Itu cukup bang untuk menghadirkan keadilan dan ketransparanan ala Donald tadi.
Kan saya sudah mengatakan pansel itu paham juga apa yang dia lakukan sekarang.
Nah, di dalam konteks saya tidak menjudge salah satu.
Tetapi saya mengatakan kalau dia terpilih nanti, maka mereka harus melaporkan.
Oke, sebelum ke Bung Donald, saya punya jawaban.
Tadi Bang Taufik mengatakan harusnya kamu hadirkan pansel dong Bud di sini.
Tapi ya apa daya, panselnya lagi sibuk.
Tapi kita punya beberapa cuplikan pernyataan dari anggota pansel.
Menanggapi galaknya Donald.
Dan kawan-kawan di ICW.
Yuk kita hadirkan.
Ini di belakang kita ada Hendardi.
Saya bacakan ya Bapak-bapak.
Mereka menyatakan publik tidak puas dengan 40 pilihan pansel.
Melalui tes psikologi yang baru diumumkan.
Mereka mengatasnamakan publik atas dasar riset atau survei.
Atau mereka baru menang pemilu.
Bisa serta merta dan enteng mengatasnamakan publik.
Ini kata Hendardi menanggapi ya teman-teman Anda lah.
Sebelum nanti ke.
Ada kalimat yang lebih pedas lagi yang saya baca hari ini.
Pansel bukan alat pemuas ICW.
Itu temannya Bang Rocky sebenarnya.
Bang Hendardi itu temannya Bang Rocky.
Jadi nanti beliau bisa.
Nanti Rocky mewakili Hendardi sebagai temannya.
Biar lebih produktif, Mas Budi.
Kan tidak sulit bagi pansel kemudian untuk meminta.
Nama tersisa, kami beri Anda.
Saya mikir mengisi LKPN itu.
Bagi database yang sudah terbangun dan biasa rutin.
Melaporkan SPT pajak secara rutin.
Itu paling 2 jam untuk mengisinya.
Pak Taufiqulhadi pernah mengisi.
Sebagai anggota DPR.
Dan itu tidak lama mengisinya.
Tinggal memerintahkan saja.
Tolong Anda, kami sebelum memutuskan hasil profile assessment.
Tolong isi itu selama 2 jam.
Kami butuh itu untuk kami cek ke Dirjen Pajak.
Kami cek ke PPATK, kami cek ke beberapa sumber.
Justru menurut saya akan mubazir kalau itu dilegalkan.
Pendekatan normatif secara regulasi.
Ini penting juga saya ambil.
Memang terjadi perdebatan secara undang-undang.
Saya kalau tidak salah saya pasal 29 Undang-Undang KPK.
Bahasanya begini, Mas Budi.
Untuk dapat dilantik menjadi pimpinan KPK.
Itu punya syarat yang sifatnya kumulatif.
Berusia 40 tahun minimum.
Berpengalaman 15 tahun di bidang hukum.
Dan poin terakhir itu adalah melaporkan harta kekayaan.
Jadi syarat itu setara yang harusnya dilampirkan.
Sebelum menjadi calon pimpinan KPK.
Dan termasuk di pengumuman media massa.
KPK juga pansel itu menyebutkan syarat syarat.
Salah satunya melaporan harta kekayaan.
Memang tidak semua wajib LKPN.
Bagi mereka yang pejabat publik.
penyelenggara negara berdasarkan undang undang dua puluh delapan sembilan puluh
Tentu sudah mutatis mutandis.
Dia wajib untuk melaporkan LHKPN.
Saya mau ke Bang Saud yang pernah mengalami.
Anda kan belum pernah dipanselkan kan?
Bang Saud udah pernah di pansel kan 5 tahun yang lalu ya.
Tahun yang lalu, Bang.
Hal hal seperti ini prinsipil atau Anda dulu juga lakukan, Bang?
Bagaimana Anda menilai keresahan publik lewat Donald dan kawan-kawan?
Saya hanya bisa mengatakan begini.
Bahwa makanya di dalam.
Kepemimpinan.
Yang mau diambil dari sebuah data dari seseorang itu kan sebenarnya kan ada unsur terujinya seseorang.
Kepatuhan seseorang gitu.
Jadi bisa jadi akan debatable kenapa itu di syarat ke-11 itu.
Mau dikasih duluan atau belakangan yang disampaikan Mas Donald tadi.
Tetapi kalau kita mau pakai itu sebagai yang saya kemarin debat di teman-teman di KPK.
Kita mau gunakan LHKPN ini sebagai pisau analisis untuk melihat seseorang.
Ini menarik gitu.
Itu kan cuma berapa menit kalau mau ngisi gitu.
Nah, kemudian mungkin nggak hafal hartanya mungkin, Bang.
Ya, bisa jadi memang bisa jadi macam-macam ya.
Padahal sebenarnya jauh di depan undang-undang KPK.
Jauh di depan undang-undang Tipikor.
Itu di depannya undang-undang yang lebih awal itu mengenai undang-undang.
Apa namanya, pejabat pemerintah yang bebas KKN itu sudah disebut.
Makanya dulu ada KPKPN kan.
KPKPN berdiri KPK, baru kemudian LHKPN itu di bawah KPK.
Jadi yang mau diambil oleh pembuat undang-undang ketika itu pun.
Ini memang sudah dijadikan alat menganalisis seseorang.
Itu yang mungkin yang perlu kita.
Itu perlu di depan ya bang, bukan di belakang.
Dan di undang-undangnya memang disebutkan.
Dia itu nggak boleh terpisah.
Jadi pertanyaannya adalah saya mengambil jalan tengah, oke.
Nanti juga kalau dia nggak melaporkan juga bisa tahu.
Tapi orang akan sudah mulai melihat yang membedakan saya dengan orang lain itu apa.
Inilah nanti juri akan bisa melihat atau pansel akan melihat.
Membedakan satu calon dengan calon yang
Itu adalah pisau analisa yang penting kalau kata apa namanya Bang Saud.
Sebelum saya ke Jenderal Ike Edwin yang sudah melalui proses ini.
Nanti kita akan peras pengalamannya dengan cerita-cerita.
Saya mau ke Rocky dulu.
Bung Rocky melihat apa namanya proses seleksi ini sesuai dengan atau setuju dengan Donald atau seperti apa?
Anda punya catatan lah tentang seleksi pimpinan KPK yang ramai ini, Bung Rocky.
Kenapa seleksi itu jadi ramai?
Karena kita belum keluar dari kondisi darurat korupsi itu.
Udah normal orang nggak persoalin.
Dan kedaruratan itu barusan 2-3 jam lalu diperlihatkan.
Soal OTT kasus bawang bersama disebutkan di situ itu politisi dari PDIP.
Bersama dengan Kongres PDIP di Bali.
Ada kontras moral orang segera lihat.
Jadi ini yang saya sebut ada kedaruratan yang berlanjut.
Sehingga seluruh komentar publik sebetulnya mesti dibaca di dalam rangka kedaruratan itu.
Jadi Anda mau kupas tuntas sesuatu yang darurat.
Tidak mungkin kita bisa kupas tuntas karena ini persis kayak, ya ini kaitannya.
Anda nggak dapat intinya, karena itu kulit semua kan.
Pernah Anda kupas bawang tuh?
Kupas, kupas mana intinya sampai akhirnya kulit terakhir sama juga tuh.
Nggak ada isinya tuh.
Jadi keadaan ini yang saya kira menggelisahkan orang yang akalnya masih sehat.
Misalnya tadi Ibu Pansel mengatakan bahwa supaya presiden tidak intervensi maka aturan hukum itu yang diberlakukan.
Karena kita memilih presiden untuk memberantas korupsi.
Jadi kalau pikiran presiden nggak boleh intervensi.
Artinya dia tutup mata terhadap kemungkinan bocornya syarat-syarat yang seharusnya diperlihatkan.
Dalam bentuk apa? Itu problemnya kan.
Sehingga orang dapat semacam sinopsis bahwa.
Oh, presiden nggak mau tipe ini, tipe ini, tipe itu.
Nah, ini yang nggak bisa dibaca oleh pansel.
Karena pansel menganggap dirinya adalah sekedar panitia teknis.
Bukan panitia etis.
Itu terrepresentasi dari hal-hal yang disoroti Donald atau hasil atau output paling tidak dari 40 orang-orang yang dihasilkan atau dipilih oleh pansel? 40.
Saya mau terangkan itu.
Karena social origins dari KPK adalah problem etis ketika Orde Baru berkuasa.
Jadi pada waktu itu diskusi tiap hari itu.
Bagaimana agar supaya korupsi berhenti itu?
Bahwa ada dua lembaga yang tidak memerlukan sebetulnya diangkat secara independen.
Satu KPK, satu KPU.
Ini di awal reformasi itu.
Supaya semangat reformasi itu dimanifestasikan langsung dengan penunjukan oleh presiden terpilih pada waktu itu.
Asumsinya adalah surplus moral pada si presiden masih bekerja.
Jadi kalau presiden punya legitimasi kuat, ya diangkat aja. Saya mau anggota KPK komisarisnya A, B, C, D, E.
Orang nggak akan protes.
Kalau presidennya legitimasinya.
Kuat pada waktu itu.
Demikian juga KPU.
Nggak usah lewat DPR.
Karena DPR justru adalah filter yang sangat bias pada waktu itu.
Nah, yang pada waktu itu sekarang masih sama.
Jadi problem Orde Baru carry over ke dalam keadaan sekarang.
Itu yang saya katakan.
Itu kayak kita kupas bawang nggak akan ketemu.
Kondisi saat ini Anda lihat presiden perlu intervensi itu?
Dengan kondisi saat ini.
tapi saya mau terangkan saja
Bukan intervensi dalam arti mengganggu.
Bahwa saya pemimpin negara.
Saya ingin tidak ada korupsi.
Karena itu saya akan intervensi.
Saya harus kasih sinyal.
Saya juga harus kasih sinyal, Bu Rocky, kepada.
Sinyalnya redup.
Tepuk tangan buat Rocky dong.
Tepuk tangan untuk Rocky.
Saya mau kasih sinyal tadi ke Jenderal Ike Edwin.
Saya sebutnya mantan calon pimpinan KPK.
Karena di saat-saat terakhir di 40 nama, nama beliau terpental dari peredaran.
Pertanyaan publik nih, Bang.
Saya lagi-lagi nih ambil dari Twitter.
Jadi bukan saya yang nanya ya.
Orang dari 40 nama ini ada 6 orang jenderal polisi yang lolos.
Anda satu-satunya jenderal polisi aktif yang terpental dari seleksi calon pimpinan KPK.
Anda melihat ini hal yang wajar atau tidak wajar Pak Ike sebenarnya?
Dari perspektif Anda pribadi.
Boleh dijawab, nggak boleh dijawab juga syukur.
Pertama, terima kasih dulu sudah ngikutin.
Harus terima kasih dulu.
Yang kedua, pasti datang ke sini kan sebagai bukan dari utusan Polri.
Orang yang mengikuti ujian Capim KPK.
Saya datang ke sini.
Dan walaupun sudah nggak lulus, saya masih nemani Slank.
Karena penggiat anti korupsi di Lampung.
Saya baru sampai nih sama-sama Slank.
Itu menggantikan Abdi atau ikut anti korupsi sebenarnya?
Maksudnya menunjukkan passion anti korupsinya masih terus. Oh gitu, saya pikir.
Jadi bukan satu-satunya tempat di KPK gitu, Pak. Iya, jadi.
Bang Saud mungkin setelah itu cocok jadi juru bicara ya Pak Ika.
Silakan Jenderal Ike.
Setelah melewati seleksi calon pimpinan ini, wajar nggak kalau publik bertanya-tanya nih?
Ini kan ada 6 jenderal nih Pak.
Anda satu-satunya jenderal yang aktif yang terpental.
Ini wajar apa nggak wajar?
Dari perspektif Anda nih.
Pokoknya tapi kan pengabdian itu bukan harus jadi ketua KPK.
Saya pensiun tinggal 4 bulan lagi kan.
Tinggal 4 bulan lagi pensiun.
Bisa nemenin Pak Saud kalau sudah nggak ini lagi.
Jadi LSM-nya penggiat korupsi kan bagus juga.
Kan kita punya pengalaman pernah direktur Tipikor Mabes.
Kemudian pengen menjadi ketua KPK.
Karena 4 bulan lagi mau pensiun.
Masih mau mengabdi.
Tugas di polisi sudah 35 tahun.
Lurus saja jalannya.
4 bulan lagi pensiun pengen jadi pimpinan KPK bukan karena ingin cari pekerjaan baru kan Pak?
Kalau kerja di polisi 35 tahun harusnya sudah bosan juga kerja itu kan.
Tapi ada pengalaman.
Ini ada Pak Bang Donald nih.
Nah, itu dengan undang-undang yang apalagi KPK.
Undang-undangnya super gitu kan.
Mungkin kalau saya di sana akan lebih lagi.
Karena kok tidak selesai-selesai ya korupsi itu ya.
Jadi Anda dengan pengalaman Anda, dengan merasa kemampuan Anda bisa membantu KPK ke depan untuk bisa memberantas korupsi lagi lebih.
Landas gitu Pak ya.
Yang jelas bukan membantu KPK.
Karena ini untuk kepentingan rakyat.
Nah, Pak Ike, kalau tadi kalau kita belajar itu mungkin bisa distabilkan juga tadi ya, agak lupa ininya Pak Ike, apa rekam jejaknya Pak Ike dalam sebuah grafis sambil Pak Ike saya tanya gitu ya.
Anda kan kalau kita lihat dari rekam jejak Anda, Anda pernah menangani kasus-kasus korupsi sebagai dir Tipikor kalau tidak salah, Pak.
Tentu saja Anda punya pengalaman dalam memberantas korupsi.
Prestasinya mungkin bisa di pernah bikin apa dulu Pak, sehingga Anda merasa percaya diri sekali bahwa saya punya pengalaman nih dalam berantas-berantas tikus-tikus kayak gini nih.
Saya kenapa mau jadi ketua KPK? Karena saya punya pengalaman.
Saya lihat negara ini punya PDB 45 ribu triliun.
Negara ini punya di atas di negara Indonesia dari Sabang sampai Merauke ini punya kekuatan 45 ribu.
Tapi saya lihat hampir setiap tahun dari tahun 2010 lah yang saya lihat kemarin di Kompas itu ya, hanya sekitar 2.000 triliun aja yang bisa diambil.
Saya sudah pernah tanya dengan pakar-pakar ekonomi, sebenarnya 8.000 kita bisa dapat.
Nah, 6 ribunya ke mana ini?
Rasanya ingin itu membantu pemerintah, membantu negara, membantu presiden, membantu rakyat, biar uang kita jangan 2.000.
Nah, itu dia masalahnya, Pak Ike.
Ini kalau bahasanya Tukul Arwana senior saya, dengan prestasi seperti itu, apa yang membuat Anda terpental lagi-lagi nih Pak?
Kita break dulu deh Anda supaya bisa mikir-mikir, menata hati untuk menjawab.
Kami akan kembali usai jeda.
Anda masih di Kupas Tuntas mencari para pemburu koruptor. Untuk saya nggak lupa nama judulnya, tapi saya nggak lupa juga untuk bertanya ke Pak Ike tadi.
Pak, jadi setelah melewati proses seleksi calon pimpinan KPK ini mungkin kita tadi kan Donald ini kan bahasa Jawanya Pak, ngerasani dari luar. Pak Ike ini kan yang mengalami dari dalam.
Apakah yang dicereweti Donald?
Yang diresahkan.

Dan juga yang dipantau oleh Bang Taufik tadi itu terjadi dalam proses seleksi calon pimpinan kemarin, Pak Ika.
Saya jangan ditangkap, Pak. Boleh tertawa tapi jangan ditangkap.
Sudah dijawab orang.
Gimana Pak? Anda melihatnya semuanya Anda sudah melakukan hal yang maksimal dari itu?
Saya pelaku aja, saya sudah lakukan maksimal, sudah, itu aja saya.
Tapi yang saya bilang tadi, karena ada pengalaman tadi, gitu. Nah, ini KPK ini kan independen, sangat besar ini ya.
Saya di polisi kan, 4 bulan lagi saya pensiun.
Yang saya katakan tadi, kita kok bertahun-tahun hanya 2.000 triliun, 2.000 triliun saja.
Kenapa nggak bisa mencapai 6.000, 4.000, 8.000 kalau perlu maksimalnya kue nasional itu.
Kalau kita bisa sampai ke sana, gitu, kan kita sejahtera, gitu, makmur, semuanya kita baik.
Nah, celah-celah itu menurut pengalaman saya ada di sini gitu.
Di sini itu di mana Pak Ika? Ya.
Di perpajakan, di sumber daya alam, yang masih lobang-lobang itu.
Saya punya pengalaman di situ.
Nanti 4 bulan lagi saya ketua KPK, tapi status saya sudah independen.
Saya nggak tahu, saya lurus saja.
Tertibkan itu semua, uang negara.
Gaji PNS besar, TNI Polri besar.
Adik-adik mahasiswa mungkin ada keputusan karena negara besar uangnya, banyak uangnya, tidak bayar kuliah.
Uang kesehatan tidak.
Nah, itu kan kita menuju ke sana.
Oh, gaji besar bukan karena pimpinan KPK kan maksudnya kan?
Pimpinan KPK memang gaji besar.
Terima kasih sudah dibocorkan rahasianya Bang Saud ya.
Kita masa APBN kita sama dengan.
Masa sama dengan Malaysia gitu kan.
Ya, besar kita sedikit tapi.
Jadi buat seorang Ike Edwin tidak masuk 40 besar ini bukan berarti selesai sudah.
Tetap saya.
Mungkin saya bisa aja 4 bulan lagi selesai masuk LSM-nya beliau-beliau ini.
Jangan kita biarkan bocor-bocor itu.
Pak, tapi pertanyaan publik juga nih Pak.
Emang kalau dipimpin oleh jenderal polisi, KPK akan lebih kuat nggak, Pak?
Atau Anda punya pendapat lain?
Lihat dulu orangnya dong.
Jadi nggak semua jenderal polisi punya komitmen dan punya pengalaman?
Kan nggak semua dong.
Polisi yang nggak di bidang reserse.
Ada juga yang nggak bilang tipikor.
Kan ada juga yang di bidang.
Mungkin dia selamanya dari Brimob.
Namanya jadi Sabara.
Selamanya mungkin jadi di staf-staf.
Nah, kalau dia mau jadi.
Ketua KPK kan, ketua KPK itu dituntut tahu hukum.
Pernah menangani, paling tidak punya pengalaman.
Menangani tidak pidana korupsi.
Karena kalau nggak ada ya susah jalan tim itu.
Oke, kita tanya ke Bung Donald.
Tadi kan Pak Ika mengatakan ini sebenarnya ada sedikit punch punch bocoran.
Ada 6 jenderal polisi.
Ada tiga jaksa.
Kalau tidak salah Bung Donald berserta banyak sekali.
Dari akademisi, masyarakat sipil, orang pajak, ahli keuangan.
Catatan Anda terkait nama-nama misalnya.
Dan juga kejaksaan yang juga banyak disoroti oleh publik.
Ya, saya belum mau membocorkannya sekarang.
Karena akan ada momennya kita akan menyampaikan secara formal kepada pansel.
Tapi ke Mas Budi, ada beberapa notoire feiten atau fakta umum yang sudah diketahui secara publik.
Terpublikasi berkaitan dengan sejumlah kasus dan rekam jejak.
Yang mendaftar menjadi capim KPK dari berbagai macam institusi.
Tentu kita sayangkan.
Yang tidak lolos yang punya kapasitas.
Portofolio secara rekam jejak Pak Ike dulu kami pernah kolaborasi di Dirtipikor di awal-awal dengan beliau.
Secara portofolio tentu sudah ada.
Tetapi hambatan pemberantasan korupsi ini kan datang dari berbagai macam lini.
Sekalipun beliau adalah mantan jenderal bintang 2 polisi yang sebentar lagi akan pensiun.
Bukan tidak mungkin hambatan justru datang dari institusi awalnya.
Bukan juga tidak mungkin hambatan itu datang dari sektor politik, dari politisi, dari pimpinan negara, dan seterusnya.
Tapi saya mau meneruskan apa yang disampaikan oleh Bang Rocky tadi.
Saya paling tidak sudah 3 kali ikut secara teknis seleksi pimpinan KPK.
Selalu pimpinan negara dan termasuk juga anggota pansel itu punya agenda.
Misalkan saja sektor priority KPK selama 4 tahun ke depan itu di sektor apa?
Misal tidak bisa dibantah bahwa masuknya salah satu pimpinan KPK.
Laude M. Syarif sebagai pimpinan KPK jilid sekarang.
Karena memang ada kebutuhan untuk membongkar korupsi di lingkungan hidup pada waktu itu.
Karena kejahatan korupsi di sektor lingkungan hidup itu nyata.
Lingkungan sumber daya alam dan seterusnya.
Dia punya portofolio di wilayah itu.
Nah, problem pansel hari ini menurut saya tidak menjelaskan atau belum menjelaskan secara utuh.
Apa kebutuhan itu?
Dan akibatnya banyak proksi yang bekerja untuk menggolkan orang-orang tertentu dan menjegal orang-orang tertentu.
Proksi di luar pansel.
Jangan salah, Pak Ike tidak menjawab tadi sesungguhnya.
Proksi mana yang sedang mau menghalangi beliau hari ini?
Itu pernyataan teknokratis.
Ada begitu banyak proksi sesungguhnya kalau kita lihat dalam proses seleksi ini.
Karena keberadaan KPK dan sektor strategis KPK.
Kasus-kasus KPK itu, Mas Budi, sampai per Oktober 2019 itu 885 orang diproses secara hukum oleh KPK.
Termasuk OTT hari ini itu adalah jenis kelamin korupsi politik.
Karena ada trading influence di situ, memperdagangkan pengaruh dan seterusnya.
Jadi ada gangguan secara politik untuk mengganggu itu.
Maka kooptasi KPK secara politik juga sangat dimungkinkan.
Mau proksi politik mana pun, mau proksi penegak hukum mana pun berebut sesungguhnya.
Mencoba untuk melakukan itu.
Karena satu-satunya organ lembaga negara yang belum bisa dikooptasi karena pendulumnya masih punya banyak warna itu adalah KPK.
Jadi sekarang sedang berebut untuk.
Sedang berebut proksi ya.
Rocky, Anda mencium aroma yang sama apa enggak sebelum saya nanti ke anggota
DPR? Proksi banyak orang-orang di luar KPK.
Tadi kata Donald juga nggak mau terus terang betul.
Tapi ini berebut ini pengaruh.
Bukan sekedar tercium tapi terlihat.
Jadi seluruh senses kita ada di situ.
Sebagai contoh tadi, secara logis polisi mau masuk KPK, Jaksa Agung, Kejaksaan mau masuk KPK, itu buruk.
Secara logis ya.
Kalau argumennya kami punya jaksa yang baik, kami punya polisi yang baik, karena itu kami kirim ke KPK.
Justru kalau Anda punya jaksa baik dan polisi baik, menetaplah di tempat di mana KPK tidak bisa atasi awalnya tuh.
Kan tadinya mau memperbaiki kejaksaan dan kepolisian.
Nah, kalau yang baik justru dikirim ke KPK, kehilangan stok orang bagus kan di situ kan.
Tapi itu kondisi umumnya tuh.
Ada kondisi khusus bahwa justru seseorang.
Yang terlalu pinter di polisi ditakuti oleh mereka yang kurang pinter, karena itu dikirim ke KPK misalnya.
Demikian juga jaksa itu.
Kan itu soalnya kan, wah ini terlalu bersih orang ini.
Jangan dekat-dekat kita karena kita agak kotor gitu.
Ada presiden seperti itu nggak Bung Roky?
Presiden itu bahkan bukan sekedar presiden.
Itu terlihat dari cara publik mencium tadi aroma semacam penyingkiran diam-diam.
Jadi kabur sekarang.
Kalau dari awal kita pastikan bahwa pansel ini ngerti bahwa tugas dia itu bukan sekedar dari tugas teknis.
Bukan sekedar mencari orang untuk memberantas korupsi.
Tapi pemberantasan itu menghasilkan kemakmuran.
Itu satu paket pikiran kan.
Tapi kalau saya dengar keterangan pansel itu selalu soal teknis saja.
Kan hukumnya bilang begitu, boleh ini boleh iya.
Tapi Anda justru dipilih supaya bikin filter berlapis-lapis itu.
Soal ini yang sampai sekarang orang merasa bahwa ini ada transaksi yang belum selesai.
Ada transaksi yang belum selesai.
Termasuk proksi-proksi yang juga nanti apakah DPR juga mencium aroma yang dicium oleh Bung Donald dan juga Bung Rocky.
Kita akan bahas usai jeda.
Tetap bersama kami.
Anda masih di Kupas Tuntas.
Kita berangkat dari pertanyaan dan kegelisahan.
Cawe-cawe, bahasa lebih kerennya lagi naik satu oktav proksi katanya.
Ada aroma-aroma lain yang juga dicium tadi oleh masyarakat sipil.
Ada Rocky Gerung dan juga Donald Faris.
Saya mau ke Bang Saud dulu deh.
Masuk akal nggak bang keresahan hal-hal yang
Pansel ini ada yang intervensi, ada yang coba cawe-cawe, ada yang coba menitipkan sesuatu.
Bagaimana Anda melihatnya?
Ya, karena memang dari awal kan jelas di dalam pembukaan Undang-Undang KPK itu di baris pertamanya itu kan udah jelas bahwa.
Awal dari dibentuknya KPK ini kan ada persoalan-persoalan penegakan hukum anti korupsi yang tidak efisien, tidak efektif sebelumnya.
kalau kita mau sedikit muncul lagi ke belakang kan bahkan sejak negatif
kalau kita mau sedikit muncul lagi ke belakang kan bahkan sejak negatif

Merdeka kita tidak pernah sustainable memberantas korupsi dengan baik.
kalau di negri ini merdeka kita tidak pernah sustainable memberantas dengan korupsi dengan baik gitu
kalau bahasanya bung donal itu bahkan ada tim itu kadang umurnya artinya cuma satu tahun satu bulan bubar selanjutnya

nah kemudian hopeless
nah kemudian hopeless
Ketika orang hopeless itu segala macam pasti akan keluar.
Sesuai dengan masing-masing mereka punya analisis, punya kepentingan dan seterusnya.
Termasuk kalau kita bicara lima orang yang.
Dianggap harus setengah dewa.
Beberapa orang nggak sependapat ya.
Ya, kita harus berpikiran menjadi setengah dewa gitu.
Makanya waktu saya ditanya kemarin orang seperti apa yang mau dicari.
Saya bilang orang yang dicari itu adalah orang yang datang ke KPK antara dirinya dengan Tuhannya.
Jadi dia nggak peduli siapa pun.
Pak Ike ini pun nanti kalau jadi KPK dia dengan Tuhannya.
Nggak perlu dengan backgroundnya.
Dan saya lihat sudah ada passion itu.
Mudah-mudahan dari yang sekarang ini ada punya passion itu.
Bahwa saya datang ke sana bukan karena siapa pun.
Saya pegang sendiri pedang ini.
Kemudian pertanyaan-pertanyaan seperti ini tadi tidak akan muncul gitu.
Nah, kemudian pertanyaan itu muncul kan di prosesnya.
Tadi LHKPN dipertanyakan.
Tapi itu kan menjadi hilang ketika transparansinya itu menjadi jelas gitu.
Dan oleh sebab itu publik memang harus memberikan masukan.
Dulu kan waktu periode.
Saya tuh sangat banyak sekali surat-surat masuk gitu.
Bahkan ada orang yang akhirnya tahu nama cover name saya.
Bahwa saya kan cover name-nya dulu waktu di instansi saya sebelum itu namanya Tony.
Berarti ada orang ngirim. Seperti
Wartawan ya Pak punya cover name gitu.
Iya, berarti kan ada orang ngirim surat kan.
Entah itu menjelekin saya, atau mau mendukung saya.
Oke, Bang Taufik, Anda melihatnya bagaimana?
Diskusi tadi ada proksi, ada yang mencoba cawe-cawe.
Kekuatan invisible hand yang mempengaruhi pansel.
Kayak
Apa enggak?
Proxy itu kan perang ya.
Ada perang, ada yang mengeremote dari jauh ya.
Tanya saja kepada Bung Saud.
Apakah dia ini adalah di remote dari jauh atau tidak.
Ya, Anda saya tidak merasa. Saya lah boleh tanya ke Bang Saur.
Saya memilih dulu ya tidak merasa begitu.
Saya menganggap bahwa dia waktu itu.
Menjawabnya adalah pas di hati kita.
Maka dialah yang kita tetapkan.
Milih saya dulu.
Jadi menurut saya tidak merasa.
Saya tidak merasa seperti itu.
Tetapi kalau emang ada, itu adalah mungkin saya.
Sensitivitas politik saya tidak terlalu kuat.
Jadi nggak ada lah, itu hanya apa keresahan yang tidak berdasar dari Donald dan juga.
tapi kalau misalnya seperti
Misalnya seperti.
Bung Hendardi katakan tadi.
Bahwa ini bukan alat pemuas.
Berarti yang menjadi proksinya itulah proksinya ICW.
Itu adalah KPK itu.
Itu kalau menurut saya.
Kalau orang lain tidak ada.
Jadi mengontrol Seperti itu.
Ya, menurut saya kalau seperti itu.
Baik, Bapak-bapak, ada selain tadi bicara proksi, LHKPN, proses pansel yang juga banyak disoroti.
Ada satu hal yang menarik yang perlu kita diskusikan.
Ada kekhawatiran lain.
Di luar hal-hal yang korupsi, integritas.
Ada sesuatu yang mungkin agak baru dan agak sensitif di tahun ini.
Boleh kita tampilkan nggak?
Apa yang dikatakan oleh Yenti Garnasih dan juga ada kelompok masyarakat sipil.
Di belakang kita.
Saya bacakan Bapak-bapak ya.
Berbagai hal dinamika yang terjadi adalah kaitannya dengan radikalisme.
Sehingga pansel tidak mau kecolongan.
Ada yang kecenderungan ke sana.
Radikalisme juga jadi satu hal yang menjadi concern di sini.
Apa dikatakan ini Netapane?
Ini menggambarkan kondisi terkini di KPK katanya.
Sekarang berkembang isu di internal KPK.
Katanya ada polisi India dan polisi Taliban.
Kubu Novel, penyidik senior KPK Novel Baswedan.
Polisi India siapa?
Perlu ada ketegasan komisioner untuk menata dan menjaga soliditas institusi ini.
Saya mau ke Bang Saud.
Gimana mengawinkan dua pernyataan itu?
Ada benang merah atau nggak ada hubungannya?
Atau itu fata morgana saja?
Saya mengatakan begini.
Bahwa di KPK itu.
Ini sebenarnya dua hal ini itu muncul dari stylenya orang-orang bekerja di KPK.
Stylenya orang-orang bekerja di KPK itu.
Saya pikir cukup lah ya buat saya 4 tahun ngamati ya.
Bahasa kasarnya ya.
Bahwa memang check and balance di KPK itu sangat tinggi.
Saya di beberapa tempat selalu men-share cerita.
Bahwa saya pernah ditegur hanya karena ketika konferensi pers saya pakai batik lengan pendek.
Ditegur, Pak, tertulis.
Iya, oleh PI, pengawas internal.
Apalagi yang Saud outspoken di TV.
Atau umpamanya ada penyidik lain yang katakanlah ngambil helm.
Check and balance di KPK itu tinggi, praktis.
Sedemikian dinamikanya itu tinggi.
Cara berpakaian juga ada yang kadang-kadang berani, tapi kadang juga tidak.
Jadi maksud saya gini.
Ketika check and balance yang tinggi, dinamikanya tinggi, muncullah kemudian framing-framing tadi itu.
Itu framing menurut anda?
Faktanya tidak seperti itu, Bang Saud.
Karena saya berada di sana selama 4 tahun.
Kalaupun ada framing-framing seperti itu ada muncul karena memang mungkin ada seseorang yang mau.
Ingin menjadikannya proksi, kemudian proksi itu tidak jalan.
Itu mungkin tadi bisa jadi.
Jadi maksud saya ketika check and balance tinggi itu dinamika pasti tinggi, Pak.
Nah, kemudian akan ada perlawanan bisa jadi, akan ada respon bisa jadi.
Sehingga kalau kita katakan dinamika tinggi, dan kemudian kalau dinamika tinggi pasti akan terbuka keluar.
Jadi ini framing-framing saja dari orang-orang yang mungkin ada di luar.
Pak Ika, Anda lihat orang di luar, tapi Anda calon pimpinan KPK pasti udah tahu betul.
Mengetahui, udah baca-baca betul, menyelami betul apa yang ada di dalam.
Kalau Anda masuk dalam seleksi pimpinan.
Anda melihat keresahan yang sama nggak, Pak Ike?
Saya kalau konflik itu nggak suka.
Saya nggak suka konflik.
Nah, kalau melihat begitu, karena saya pernah juga menjadi atasan dari beberapa anggota berkali-kali.
Yang konflik itu saya damaikan.
Karena tujuan kita tujuan untuk negara.
Jadi bukan kalian ribut.
Jadi kalaupun persaingan, persaingan yang sehat untuk negara.
Saya punya pengalaman.
Jadi kalau nanti ada seperti itu anggota saya akan temukan mereka.
Kita bekerja ini untuk negara.
Tapi Anda lihat itu fata morgana saja, dibuat-buat saja, atau sebenarnya ada problem itu, Pak?
Saya kan belum pernah jadi orang KPK.
Belum pernah ya, oke oke, Pak Ike aman sekali.
Melihat seperti itu?
Ya, saya tidak paham maksud secara politik pilihan diksi tersebut.
Kalau pilihan diksinya mau menyudutkan Novel, sesungguhnya logikanya terbalik.
Dengan menyebut Novel dan kelompoknya adalah polisi Taliban.
Justru yang saya tangkap diksinya justru negatif kepada polisi lain di KPK.
Kalau menganalogikannya adalah polisi India.
Sebab kalau polisi India itu kan selesai terjadi kejahatan baru datang.
Orang sudah bubar, sudah melesai kejahatan, baru datang.
Dan seolah mau merapikan seluruhnya.
Justru tidak bagus itu justru bagi kawan-kawan yang berasal dari institusi kepolisian.
Maksudnya menyudutkan Novel?
Justru kalimat itu menyudutkan polisi yang bukan bagian dari kelompok. Maksud
maksud hatinya orang yang menyatakan itu
Awalnya agaknya kalau saya tebak.
Saya kan bukan ahli junub untuk menerka apa maksudnya seorang Neta S. Pane.
Tapi menurut saya kalau tujuan awalnya mau bermaksud untuk menyudutkan Novel.
Tapi justru saya menangkap poinnya justru menyudutkan polisi India versi yang bersangkutan.
Karena kalau kita rajin nonton film India kan selalu kita paham bahwa alur cerita polisi-polisi di India itu akan datang setelah orang selesai menangani kejahatan.
Dan itu selesai oleh seorang Shahrukh Khan misalnya di dalam kasus-kasus India.
Bung Donald, ini kalau tadi Anda bilang-bilang polisi India, Inspektur Vijay sudah bicara sama saya di kuping.
Saya harus break dulu, kami akan segera kembali usai jeda.
Ini sudah tinggal 10 menit lagi.
Kita sudah di segmen terakhir.
Agak dosa rasanya kalau saya nggak minta komentar Rocky Gerung.
Bung Roky, ini kan problem yang juga di capture bahkan secara agak serius sama pansel.
Menghadirkan tim asistensi atau investigasi untuk menyelidiki soal radikalisme.
Serem banget gak nih?
Ya itu serem yang dungu tuh.
Karena begini ya, itu kata radikalisme udah jadi semacam neologisme.
Satu istilah baru untuk menyebutkan sesuatu yang dia tidak pahami itu.
Jadi radikal aja.
Nanti ada akabri radikal karena itu panglima harus wawancara dia pakai bahasa Perancis.
Nanti ada pansel untuk meneliti reaktor yang diimpor radikal apa enggak itu.
Jadi sama dengan keadaan tadi.
Jadi seolah-olah dianggap bahwa tugas dari pansel itu adalah tugas menyeluruh, segala macam aspek dia mesti bahas di situ.
Nah, kalau misalnya KPK memang tidak mampu menjalankan fungsi-fungsi primernya, ya undang aja Taliban.
Kan logikanya begitu kan? Kenapa mesti bilang radikal? Taliban lebih mampu memberantas korupsi misalnya tuh.
Jadi ini kata yang dipakai.
Untuk menunda persoalan sambil konsolidasi itu.
Jadi di situ tipuannya tuh.
Nah, saya menganggap pansel bukan itu urusannya tuh.
Dan kalaupun itu urusannya dibuka secara lengkap tuh.
Apa yang Anda maksud?
Itu yang saya sebut tadi kayak kupas bawang nggak pernah tuntas.
Karena udah keburu kena perihnya mata tuh sambil kupas tuh.
Jadi lupakan aja itu.
Balik pada fungsi awal bahwa tugas pansel adalah menghasilkan.
Bukan sekedar komisioner yang punya keahlian teknis.
Tapi juga punya moral etis yang tinggi itu.
Karena itu akan jadi lentera buat pemberantasan korupsi.
Jadi soal radikal, polisi radikal, saya nggak ngerti itu.
Polisi yang paling radikal adalah polisi yang berbaring di jalan umum.
Dan menghalangi arus lalu lintas.
Namanya polisi tidur.
Itu polisi paling radikal tuh.
Tepuk tangan untuk Rocky dong.
Moderator yang radikal juga harus memberikan kesempatan pada teman-teman mahasiswa untuk bisa bertanya.
Karena siapa tahu katanya tadi Bang Saud nanya ada yang mau jadi ketua KPK apa enggak.
nggak ada yang tujuh tangan bang
Kayaknya ngeri bang, takut.
Oke, saya ada yang mau bertanya teman-teman mahasiswa?
Boleh yang di depan?
Nama boleh berdiri.
Nama dari mana?
Boleh nanya apa saja asal jangan nama-nama ikan ya.
Perkenalkan sebelumnya nama saya Kania Tarani.
Saya berasal dari Universitas Pancasila, Fakultas Ilmu Komunikasi.
Saya ingin bertanya kepada Bapak Saud.
Kasus Novel Baswedan itu kan belum selesai, Pak.
Terus bagaimana tanggapan Bapak terhadap kasus tersebut?
Dan akankah pemimpin-pemimpin KPK yang nanti membantu menyelesaikan masalah Novel Baswedan tersebut sampai selesai?
Atau dibiarkan begitu saja?
Itu aja pertanyaan dari saya, terima kasih.
Baik, tepuk tangan untuk Kania dong.
Bang Saud, penting nih Bang, Novel Baswedan jadi variabel yang selalu ada diingat di masyarakat.
Bahkan ketika kita bicara mengenai seleksi calon pimpinan.
Ketika kemarin wadah pegawai Yudi nanya ke saya.
Bang Saud itu kan di depan ada simbol sepeda.
Simbol ada dua sepeda di depan.
Simbol dari siapa yang bisa menemukan novel dapat hadiah itu.
Kemudian dia nanya ke saya.
Pak Saud mau ngasih sepeda nggak?
Dalam hati saya begini.
Saya sedang membayangkan kalau itu terjadi sama saya.
Gimana perasaan saya sendiri yang tiba-tiba.
Novel itu kan hampir tiap rutin harus cek.
Kemarin aja ada terganggu sedikit.
Bahkan rentan terhadap infeksi dan seterusnya.
Jadi saya memberikan sepeda itu adalah simbol dari.
Itu ada di gedung KPK.
Kalaupun saya nggak di KPK, ya saya akan tetap berdoa.
Ya berdoa dong.
Saya kan nggak penyidik untuk kasus itu.
Cuman persoalannya adalah.
Di bagian awal.
Saya mengatakan bahwa tujuan dari dibentuknya tim-tim yang ada sekarang itu.
Adalah mencari pelakunya.
Itu yang penting.
Jadi jangan lari ke mana-mana gitu.
Jadi kalau dikatakan ada rekomendasi, analisis dan seterusnya.
Itu boleh-boleh aja gitu ya.
Tapi ketika kemudian kita bertanya.
Pemberantasan korupsi secara keseluruhan.
Kemudian dihadapkan pada persoalan-persoalan yang terancamnya orang-orang.
Walaupun kami juga disalahkan.
Kenapa kok nggak dijaga?
Kita jaga memang waktu itu Novel.
Tapi kan pada saat dia aman.
Kemudian penjagaan itu luntur, serangan itu masuk gitu.
Jadi bukan berarti kita juga tidak memperhatikan baik.
Secara keseluruhan menemukan pelakunya.
Tetapi juga kita melakukan upaya-upaya lebih lanjut lagi sekarang di KPK.
Bagaimana kalau dalam keadaan tertentu.
Kita bisa memberi reaksi yang cepat terhadap.
Orang-orang yang sedang bergerak di lapangan saat ini.
Mudah-mudahan apa namanya dengan pimpinan yang baru.
Ada energi baru gitu bang ya.
Untuk bisa sama sama berkolaborasi.
Menuntaskan kasus yang sama sama apa namanya.
Tepuk tangan untuk Bang Saud. Kita sudah.
Waktu kita sudah hampir habis 4 menit.
Saya meminta closing statement dari masing-masing pembicara.
Bang Saud tadi sudah memberikan perspektifnya mengenai kasus yang.
Juga sangat penting Novel Baswedan.
Bang Taufik, terakhir harapan Anda.
Ya, karena kita berbicara tentang pimpinan KPK ke depan.
Maka kami berharap pansel ini mampu menjaring.
Sejumlah orang orang yang cukup capable pada posisinya.
Dan itu adalah memenuhi harapan rakyat.
Paling tidak adalah itulah mereka bisa melakukan.
Apa yang telah dilakukan sekarang ini.
Baik, tepuk tangan untuk Bang Taufiqulhadi.
Anggota Komisi 3 DPR.
Pak Ike, orang yang punya pengalaman di kepolisian.
Dalam urusan yang beginian nih Pak, bahaya juga.
Apa harapan Anda, Pak Ika?
Ya, mudah-mudahan pimpinan KPK yang baru bisa terus ada target-target.
Tiap tahun target target sehingga nggak ada.
Nggak ada lagi ini.
Dan kalau bisa IPK kita itu sekarang 37.
Jadi target tahun ini 50.
Tahun depan 60.
Tahun depan 70.
Sehingga kita masuklah 10 besar negara terbaik.
Jadi jangan mau mendaftar sebagai ketua KPK saja.
Tapi nggak ada prestasinya.
Jadi harus setiap, ini sekarang kita di angka 37.
Kalau tidak salah nomor 87, ranking ke 87.
Naik setiap tahun, 4 tahun kerja bisa naik sampai 60-70.
Mungkin kita sudah masuk di ranking 10 terbaik dunia.
Jadi harus mencapai itu.
Dan harusnya pimpinan yang baru punya target target yang jelas itu seperti di perusahaan gitu Pak Eke ya.
Kalau target Ike Erwin setelah ini apa, Pak?
Ada bocoran dikit nggak?
Setelah mau pensiun 4 bulan lagi nih Pak. Saya tidak.
kalau setelah pensiun saya tidak akan berhenti
Saya tidak akan berhenti mengamati korupsi ini. Tidak akan berhenti.
Karena saya tahu tempat-tempat itu.
Kata Batu tahu ya gabung-gabung lah sama yang lain-lain supaya negara ini tambah baik.
Sama Bang Saud mungkin jadi wakilnya Donald di.
Tepuk tangan untuk Pak Ike dong.
Agenda seleksi ini kan harus kembali ke khitohnya.
Mencari pimpinan KPK berintegritas.
Kita bukan mencari ketua atau pimpinan BNPT.
Sehingga jangan kemudian menggeser dari isu atau core isu utama sesungguhnya.
Carilah orang yang benar-benar mau masuk kepada KPK, berintegritas.
Mau memberantas korupsi.
Agar tidak KPK menjadi komisi pengamanan kasus-kasus korupsi.
Oke, terima kasih.
Tepuk tangan untuk Donald Faris dari ICW.
Bung Rocky Gerung terakhir.
Ya, closing statement Anda tentunya.
Ya harapan, tantangan, atau kekecewaan Anda juga boleh.
Saya tidak punya harapan.
Anda tidak punya harapan?
Oke, dan itu.
Tidak ingin berharap dari yang ini.
Terus berarti akan separah ini ya?
Anda terima saja atau Anda lihat ada harapan di luar ini yang bisa menyembuhkan kasus korupsi?
Oh, banyak harapan itu.
Kalau ada public outcry, ada kemarahan publik terhadap keadaan ini.
Ada semacam protes yang betul-betul radikal tuh.
Kan kayak tadi saya terangkan bahwa ada kongres di Bali disorot oleh kamera.
Ada OTT di KPK disorot oleh kamera.
Jadi dari awal kita lihat ini semacam parodi itu.
Orang nggak berharap parodi ini berlanjut tuh.
Jadi saya tidak ingin kasih plus point.
Tidak punya harapan terhadap kerjaan pansel.
Tapi berharap ada public outcry.
Ada kemarahan publik lah, diucapkan secara terang-terangan tuh.
Nah, sekarang itu nggak mungkin kita lakukan karena keterlibatan publik dalam politik menurun.
Tadi saya baca SMRC bikin survei.
Justru naik kebencian orang pada politik, tuh, ketidakpercayaan pada politik.
Jadi ini soalnya tuh. Dalam keadaan itu nggak ada gunanya memberi harapan pada proses yang sekarang ini sangat politis.
Oke, tepuk tangan untuk Rocky Gerung meskipun Rocky putus harapan tadi Bang, hopeless.
Tapi kita jangan sampai putus harapan. Biarkan Rocky saja yang tidak punya harapan ke depannya.
Terima kasih Bung Rocky atas perbincangannya.
Kita sudah sampai penghujung kupas tuntas pada malam hari ini.
Ketika kita sepakat berdemokrasi, maka dibutuhkan penegakan hukum yang hakiki.
apalagi bicara pembangunan
Apalagi bicara pemberantasan korupsi.
Tak ada lagi alasan sekedar berjanji.
Masih belajar lagi, kemampuan yang belum mumpuni, atau kurangnya dukungan dari civil society.
Jangan hanya berseru NKRI harga mati.
Tapi juga anti korupsi harga mati.
Karena NKRI yang maju dan lestari.
Hanya bisa terwujud jika kita bebas dari korupsi.
Saya Budi Adiputro, sampai jumpa di Kupas Tuntas minggu depan.